Senin pagi, petugas PDAM Tirtawening Kota Bandung masih melakukan perbaikan pipa saluran yang pecah.
Pada Sabtu 21 Agustus lalu. Menurut pihak PDAM, pipa yang pecah merupakan aliran pipa Cisangkuy lama.
Yang memiliki kapasitas 700 liter per detik. Pipa PDAM yang pecah ini merupakan pipa Cisangkuy lama.
Yang sudah ada sejak tahun 1956. Pipa ini memiliki kemampuan mengalirkan air 600 hingga 700 liter.
Per detiknya. Dan akibat pecahnya pipa ini mengakibatkan kurang lebih 50.000 pelanggan.
PDAM di Kota Bandung akan mengalami gangguan selama beberapa hari ke depan. PDAM Tirtawening mengaku
Hingga saat ini masih mencari penyebab utama pecahnya pipa Cisangkuy lama di Jalan Riau.
Kota Bandung. Direktur Utama PDAM Tirtawening, Sony Salimi mengungkapkan, pecahnya pipa pada Sabtu
Lalu membuat pasokan air bersih berkurang. Dari awalnya 1.800 liter per detik menjadi 1.200 liter.
Per detik. Akibatnya, 5
Pelanggan akan mengalami gangguan pasokan air secara bergilir selama masa perbaikan berlangsung.
Kalaupun juga dalam kondisi yang urgent, penting, bisa menghubungi kami melalui pelayanan.
Tangki air minum ya, kita sudah sediakan. Sementara itu, sejumlah warga di Kelurahan Kebonwaru, Kota
Bandung mengeluhkan terhentinya pasokan air bersih sejak Senin pagi. Warga mengaku tidak
Mengetahui adanya kerusakan pipa yang dialami oleh PDAM. Akibatnya untuk
Sementara, warga memanfaatkan air sumur dan penampungan air yang dimiliki. Ya, karena di sini.
Ada sumur, sebagian ya memakai air sumur aja gitu. Tapi kalau bisa secepatnya, pengennya gimana nih Pak? Ya kalau
Pengennya secepatnya itu cepat normal kembali lah gitu, karena kalau sumur kan di sini udah agak.
Kurang bagus lah gitu ya. Tadi pagi, tadi nyiramin masih ngocor. Udah jam berapa tadi, jam
6.30 udah nggak ngocor. Jadi solusinya gimana sementara ini, Bu, jadinya? Ya kan saya punya penampungan.
Ya masih gitu. Cuma untuk misalnya nanti habis ya udah nggak punya gitu. PDAM Tirtawening mengungkapkan
Perbaikan akan memakan waktu 3 hari dan ditargetkan selesai pada Senin malam ini.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.